Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menyatakan polisi telah menempuh berbagai langkah untuk mengungkap kasus penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Kepolisian telah mendengar keterangan saksi, memeriksa CCTV dalam radius 1 km dari TKP dan juga memeriksa lebih dari 100 toko kimia untuk mendapatkan jejak pelaku.
Berdasarkan itulah polisi berhasil menyusun sketsa wajah dari orang yang diduga sebagai pelaku penyerangan.
Yang ada adalah kita menemukan saksi yang cukup penting, tapi yang bersangkutan tidak ingin disebutkan namanya untuk keamanan yang bersangkutan.
Itu dia melihat kira-kira 5 menit sebelum peristiwa ada orang yang berdiri dekat masjid dan itu sosoknya mencurigakan, yang diduga dia adalah pengendara sepeda motor itu.
Sepeda motor penyerahir.
Kita bekerja sama dengan rekan-rekan dari AFP, Kepolisian Australia. Kemudian kita rekonstruksikan menggunakan sistem komputer.
Sehingga terakhir kita dapatkan yang ini. Ini mungkin belum dipublish ya, karena ini baru kira-kira 2 hari yang lalu nih.
Jadi kalau ada yang dia ada di media majalah lain, saya tidak jelas dapat dari mana.
Ahli sketsa wajah yang pernah bertugas di bagian Inafis Polri, Wiryono, meragukan kemiripan sketsa wajah pelaku penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan dengan wajah asli pelaku.
Kemiripan wajah pelaku yang disebarkan polisi diperkirakan hanya 40%.
Hal itu akibat jarak waktu kejadian dengan pembuatan sketsa dari keterangan saksi yang memungkinkan saksi tidak mengingat lebih detail lagi.
Polisi harusnya pada waktu kejadian itu langsung membuat sketsa wajah.
Kalau dalam waktu 3 bulan baru mengerjakan, ya saya pikir untuk mengingat-ingat kembali wajah pelaku, saya pikir sangat tipis untuk dapat menemukan wajah aslinya si pelaku kejahatan tersebut.